Sebelumnya, juru bicara khusus pemerintah untuk penanganan COVID-19,
Ahmad Yuryanto mengatakan kondisi pasien untuk kasus 1 dan 2 yang dirawat di Rumah Sakit Pusat Infeksi Sulianti Saroso.
Kini menghadapi beban psikologis meskipun fisiknya sudah membaik.
Yurianto dalam keterangannya di kantor Presiden Senin siang mengatakan.
Pasien COVID-19 kasus 1 sampai dengan 6 keluhan klinisnya semakin berkurang.
Tetapi menurut tim dokter RSPI yang merawat pasien kasus 1 dan 2,
Mereka secara psikis masih tertekan akibat identitasnya yang terlanjur tersebar di masyarakat.
Untuk itu, perawatan kepada pasien ini belum selesai dan tetap dilanjutkan secara paripurna.
Meskipun sudah tidak ada lagi keluhan secara fisik.
Yurianto juga menambahkan untuk kasus 3 dan 4 mereka meminta agar pemerintah menutup identitasnya.
Supaya tidak terjadi seperti kasus 1 dan 2?
Memang sekarang yang didominasi oleh pasien 01 dan 02 ini adalah beban psikologis.
Akibat.
Identitasnya sudah terpublikasi di beberapa saat yang lalu.
Ini menjadi pukulan berat secara psikologis di mereka berdua.
Dan pemeriksaan yang kita dapatkan, hasil pemeriksaan yang kita dapatkan dari spesimen kemarin.
Padahal sudah masuk hari yang ke-7, masih positif juga.
Oleh karena itu kita masih belum akan.
Nyatakan untuk bisa lepas perawatannya.
Meskipun secara klinis tidak ada keluhan apa-apa.
Kemudian yang pasien 3 dan 4 sudah jauh lebih bagus dibanding sebelumnya.
Tetapi ada keluhan dan permintaan kepada kita yang kemudian kita harus berkali-kali menyatakan.
Bahwa kami memberikan garansi tidak akan mengumumkan.

Karena mereka takut seperti yang terjadi di 1 dan 2.
Seperti kita pahami bersama bahwa 1, 2, 3, 4, 5 itu adalah dari klaster yang sama.
Oleh karena itu tentunya di antara mereka juga ada komunikasi.
Karena memang tidak kami larang mereka untuk tetap menggunakan.

Mereka tidak kita isolasi sosialnya.
Tapi kita isolasi fisiknya.
Sehingga mereka masih bebas untuk menggunakan smartphone-nya.
Dan bebas juga untuk mengakses media televisi dan sebagainya.
Pasien nomor 5 bagus, tidak ada keluhan apa pun saat ini.
Meskipun karena biasa aktif bergerak ya, sekarang berada di kamar gitu.

meskipun karena biasa aktif bergerak sekarang berada di kamar lama lama bosen juga

Ini adalah imported case karena dia adalah mendapatkan penularan dari kapal Diamond Prince.